Memujilah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Aku hanya manusia biasa.
Raden Kian Santang memang memiliki tempat tersendiri di hati rakyat Pajajaran.
Kedekatannya dengan rakyat tidak diragukan lagi.
Dia sangat berbeda dengan Raden Surawisesa.
Kami pamit dulu.
kali ini pamit dulu
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Ayo.
Ayo, Paman.
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang.
Mengapa mereka semua pada diam?
Apakah mereka tidak mengetahui bahwa aku calon putra mahkota?
Raden, para penduduk sedang dirundung kecemasan akibat pemberontakan-pemberontakan itu.
Aku tidak peduli. Suruhlah mereka untuk meneriakan yel-yel namaku.
Berita apa yang bisa aku dapatkan?
Sudah mengirimkan dua pasukan ke perbatasan. Dengan
Yaitu Raden Surawisesa dan Raden Kian Santang.
Kenapa Siliwangi tidak mengirim pasukan punggawanya?
Tapi malah justru mengirim anak-anaknya.
Apakah Siliwangi sudah meremehkan aku?
Bukan begitu, putraku Kuranda Geni.
Kita semua tahu.
Kalau Raden Kian Santang itu tidak bisa diremehkan.
Aku rasa Siliwangi melakukan itu.
Karena dia sudah menyadari.
Kalau para pemberontak-pemberontak itu.
Cuma ingin mengetahui kekuatan Pajajaran.
Kalau benar itu tujuan Siliwangi.
Itu kesalahan besar.
Dia akan kehilangan kedua putranya.
Karena mereka tidak akan pernah kembali.
Ke tanah Pajajaran.
Kalau begitu, tugas kita bagi dua.
Mahesa, kau pergi dengan ibuku.
Untuk menghadang Surawisesa.
Sementara itu Argadana.
Kau ikut pergi denganku.
Untuk menghadang Kian Santang.
aku sudah tidak sabar
Aku sudah tidak sabar.
Ingin merobek-robek jantung anak itu.
ingin merobek robek jantung anak itu
Kau sedang menggali.
Putraku Walangsungsang.
Ayahanda sangat berharap.
Kau bisa segera sembuh, putraku.
Doa ayahanda.
Akan selalu menyertai.
Aku sangat terharu melihatnya.
Akhirnya Kakanda Prabu bisa menjenguk putra sulungku.
Tinggallah lebih lama lagi.
Putra kita sangat membutuhkanmu, Kakanda.
Ada hal lain yang harus Kanda selesaikan.
Kenapa Kakanda Prabu menghindar dariku?
Ada apa ini?
Atau jangan-jangan Kakanda mendengar berita tidak benar.
Atau tentang Kakang Sancolo.
Ini.
Aku akan menang.
Aku
atau tentang kakaknya
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Kau
Aku
Aku akan menang.
No.
Kau
atau tentang kakaknya
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Dengan jurus penjerat Sukma Bidadari ini,
Kamu tidak akan pernah selamat seumur hidupmu.
Apa yang sudah kamu lakukan kepada sahabatku?
Tapi ini adalah urusanku.
Semua yang ada di sini harus mengikuti peraturan curug ini.
Aku tidak mau.
Perempuan yang ada di sini harus menjadi pengawalku.
Aku datang ke sini.
Untuk mencari obat untuk kakakku.
Bukan untuk menjadi pengawal siapa pun.